Serta dibangun di lokasi yang strategis.
Lahirnya telat. Mas, tapi ini dong Mas, ceritain sedikit ke kita kan kita nggak pernah ngerasain nih zamannya Bhinneka dulu kan kita kan taunya kan udah zamannya apa ya Chen ya? NBL kayak Chen ya? IBL kayak Chen ya?
Kan lucu kan mama kan, hujan beklir.
Speed powernya kan kurang. Kalau 2000-an ya?
Username-nya dikabarin nanti Abo chat deh.
Dan capres, lu mau apa dengan
Warga di dusun ini mengaku tak bisa berbuat apa-apa.
Berbicara tentang demokrasi, berbicara tentang korupsi, kita harus bisik-bisik.
Bagi mereka, sudah mustahil mengembalikan sungai menjadi bersih seperti 3 dekade silam.
Kalau mereka menganggap nomor dua adalah ancaman terkuat.
Salah satu pengunjung, Roni, merasa sangat terbantu dengan aksi Fauzi ini.
Kalau Anies Muhaimin ini di bulan November 22,8, kemudian sempat naik di bulan Desember.
Implementasinya sebenarnya pali-pali ini yang kemudian sekarang menjadi gaya hidup di Korea Selatan seperti apa sih?
Sehingga tidak menimbulkan segregasi dan goncangan goncangan.